Kasus gizi buruk masih terus ditemukan di Provinsi Papua.
Kali ini, ratusan anak dan bayi di Kabupaten Asmat yang menjadi korban.
Kondisi ini menggambarkan sebuah ironi.
Di mana tanah Papua yang terkenal kaya sumber daya alam dan tanah yang subur.
Ternyata bukan jaminan tersedianya sumber gizi.
Hal ini juga dipengaruhi oleh pola hidup masyarakat Asmat yang dikategorikan sebagai peramu. Potensi di Papua ini tanah subur, ikan banyak, hal-hal ya hanya ini kembali kepada masyarakat itu sendiri. Masyarakat kita di sini memang masyarakat peramu.
Jadi mereka belum bisa bercocok tanam. Ini masih pengenalan-pengenalan. Tugas pemerintah sekarang melakukan pengenalan-pengenalan. Kita kasih bibit, kita kasih peralatan pertanian.
Kita buka deplot untuk percontohan di beberapa titik.
Secara medis, kondisi gizi buruk di Kabupaten Asmat termasuk dalam tipe marasmik.
Yaitu kondisi tubuh terparah karena kekurangan gizi dan sering ditemukan pada anak dan bayi.
Ciri klinis kondisi gizi buruk di antaranya.
kondisi gizi buruk di antaranya
kondisi gizi buruk di antaranya
kondisi gizi buruk di antaranya
Gizi buruk pada anak dan bayi sebenarnya dapat dicegah dengan memenuhi asupan kalori.
Dan nutrisi seimbang melalui makanan.
Selain itu, juga memperhatikan aspek kebersihan.
Mulai dari ibunya, sudah lahir, kita ke ibu, keluar anak bayi, lahir bayi.
Bayi itu juga hanya utamanya kan ASI sampai 6 bulan pertama.
6 bulan pertama itu ASInya juga, kalau ibunya gizi nggak bagus,
Asinya juga nggak bagus juga.
Jadi ibunya kita perbaiki 6 bulan pertama.
Untuk anak umur di bawah 5 tahun, kita bisa berikan kalori sekitar 70 sampai 60 sampai 70 kalori per kilogram berat badan.
Jadi di situ kalau secara hitungan kasar, anak bisa makan nasi.
Kalau anak balita ya, anak balita makan nasi, seukuran makan nasi yang kita makan di fast food itu.
Kira-kira yang ukuran kecil, kemudian ditambah dengan protein dua macam.
Protein bisa protein hewani atau protein, saran saya protein hewani dua macam.
Daging ataupun ikan, kemudian ditambah dengan sayur.
Hari Gizi Nasional pada tahun 2018 menoreh catatan kelam di Tanah Asmat.
Dilaporkan sedikitnya 69 anak meninggal dunia karena penyakit campak dan komplikasi lainnya.
Gizi buruk diduga menjadi indikasi utama penyebab anak-anak di tanah ini memiliki kekebalan tubuh yang rendah dan rentan terhadap penyakit.
Momentum peringatan ini seharusnya menjadi evaluasi pemerintah untuk menjamin ketahanan pangan di seluruh Indonesia.
Dan memastikan tidak ada lagi anak-anak yang menjadi korban karena gizi buruk.
April Sirait, Kabupaten Asmat, Papua.